Yang menjadi pertanyaan saya adalah,
Apakah pihak kepolisian sudah memiliki bukti-bukti?
Yang cukup kuat.
Ke-10 orang ini.
Sudah melakukan makar.
Karena kalau membaca KUHP.
Khususnya pasal tentang makar.
Itu juga harus melihat ke pasal
Di mana disebutkan di pasal itu.
Baru bisa dimaknai telah terjadi.
Ketika ada upaya-upaya awal.
Yang masuk ke dalam kategori percobaan.
Jadi harus ada upaya-upaya awalan.
Nah, pertanyaan saya.
Apakah pihak kepolisian sudah mengantongi bukti-bukti?
Telah terjadinya upaya-upaya awal.
Dalam rangka tindakan makar ini.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua.
Persoalan makar itu sendiri dalam KUHP.
Adalah tidak adanya definisi tentang makar.
makar itu adalah
makar itu adalah makar yang terjadi dalam kuhp
makar itu apa
Itu tidak ada.
Pesan yang ingin saya sampaikan di sini adalah bahwa.
Dalam kultur demokrasi.
Yang kita nikmati seperti sekarang ini.
Yang ini juga bisa kita wujudkan.
Dengan korban para mahasiswa kita dulu.
Kita harus menggunakan pasal-pasal.
Seperti pasal makar itu dengan sangat hati-hati.
Saya sebagai orang hukum.
Masih memaknai pasal ini diperlukan.
karena kita juga harus menggunakan
Tidak menginginkan.
Pemerintahan yang mudah digulingkan.
Dengan kekuatan bersenjata.
Seperti yang terjadi di negara-negara lain.
Sehingga terjadi instabilitas negara dan seterusnya.
Kita tidak menginginkan itu.
Pasal makar ini penting.
Untuk menjamin keamanan negara.
Untuk menjamin keberlangsungan pemerintahan.
Tetapi pasal-pasal ini juga harus.
Dimaknai dan digunakan dengan cara yang sangat hati-hati.
Sebab jika tidak,
Maka ini juga bisa berpotensi sebagai alat.

Yang akan mengancam demokrasi itu sendiri.
Makar itu tidak akan berbahaya.
Tapi penyalahgunaan pasal makar.
Itu juga tidak kalah berbahaya dari makar itu sendiri.